Atau keluar kota gitu. Si Papi, gimana ceritanya coba? Kan tadi Papi udah mengiyakan, masa tiba-tiba
Di hari yang sama langsung pergi istrinya ke luar negeri, itu nggak make sense, Pi. Orang juga pasti.
Akan bertanda tanya. Iya juga ya. Tapi jangan khawatir, Papi punya 1000 jurus yang lain. Papi bisa bilang begini.
Maaf Bapak, kebetulan tiba-tiba istri saya demam. Kayaknya.
Yang anak gantengnya mama, ada apa sayang? Hah? Mama mendingan jangan terlalu berharap atau maksain Reva.
Kasihan Reva, Ma. Mama sih nggak maksa sih, Boy, tapi kan nggak ada salahnya kalau kita mencoba.
Ya kan namanya usaha. Siapa tahu papinya bisa dibujukin gitu maksudnya mama. Iya, Ma, tapi kalau
Misalnya papanya Reva nggak ngizinin, Mama jangan marah ya, jangan sakit hati ya. Oh gitu ya. Iya.
Tapi tetap aja bujukin dulu sekali lagi ya. Ya udah. Ya, Ma. Ya udah deh. Makasih, Boy. Bye.
Aku minta maaf ya. Karena mama aku maksa kamu terus, kamu jadi ngerasa terbebani.
Enggak kok, aku nggak pernah ngerasa terbebani cuma gara-gara mama kamu. Malahan aku emang.
Sebenarnya pengen ikut sih iklan itu. Aku pengen aja ikut main iklan. Terus nanti kalau misalnya udah.
Dapet duitnya kan aku bisa.
Kasih buat mama kamu bayar utang ke Adriana.
Eh, nggak usah kali, Ref. Aku mau. Kenapa? Nggak boleh. Aku mau, Boy ganteng. Lu ganteng.
Ya udah, kalau dibilang ganteng nggak apa-apa deh.
Kamu pulang duluan aja gak apa-apa. Tapi harus janji sama aku, kamu di jalan nanti jangan ribut-ribut lagi.
Jangan berantem. Pokoknya kamu harus hati-hati ya. Iya, kamu tenang aja, aku selalu menghindar.
Cuman kalau keadaan aku emang udah terpaksa banget, ya aku harus bela diri dong. Iya sih, tapi.
Pokoknya usahain deh. Oke? Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu mau nunggu di sini aja? Iya, aku mau.
Tunggu ngeliat kamu pergi dulu.
Ya udah. Oke.
Jangan lama-lama mangapnya. Ntar laler masuk.
Oke, kamu kenapa kok senyum-senyum sampai ngangak gitu? Saya cantik ya? Cantik banget.
Cantik aja. Oke, kamu udah lihat Pak Bey di ruangannya gimana? Oh, udah, Bu. Pak Bey udah nggak sibuk lagi, Bu.
Itu lagi makan siang, Bu, di ruangannya, Bu. Keluar. Iya, Bu. Terima kasih, Bu.
Tuh orang aneh ya. Gue keluar masih aja cengar-cengir. Bilang terima kasih lagi. Beda tuh sama supir gue di rumah, bapak muka datar.
Kagak ada senyum-senyumnya. Yang ini senyum mulu.
Gue harus dandan secantik mungkin.
Ya, biar Mas B makin terpukau sama gue.
Dia tuh begini pasti karena mau narik perhatian papi.
Nah, kan kalau gue lewat nanti parfum gue yang baru gue beli itu kan langsung kecium sama Be.
Tes lewat di depan ruangan Mas B.
Oke, Mas B kok nggak ada? Oh, pasti mau nyamperin gue kan?
Gue mau nunggu di sini ah, nunggu cantik.
Eh, tumben kamu ketemu sama papi di kantor.
Udah makan belum?
Udah lah, Pi.
Oke, semakin lama gue menunggu di sini semakin panas gue.
Kok lama banget ya keluarnya ya?
Kok gue mencium bau-bau pengkhianatan ya?
Kuat banget baunya.
Tuh kan bener kan bau-bau pengkhianatan.
Ngapain sih tuh anak muncul lagi?
Reva tuh dari tadi ya, Pi, jujur aja, Reva tuh kepikiran terus sama papi.
Reva kasian aja ngeliat papi nanti gak bisa bawa istrinya buat makan malam.
Ya nggak apa-apa juga, say.
Kan kalau papi pergi sama kamu, ya sama aja kan?
Yang penting kan papi pergi sama orang yang papi cintai.
Jelas beda, Pi.
Kalau papi cuma datang sama aku, itu tuh bisa menjatuhkan kredibilitas papi.
Loh, kok bisa menjatuhkan kredibilitas papi?
Nanti pasti kan orang-orang yang datang ke sana bertanya-tanya.
Kok papi gak bawa istrinya?
Istrinya ke mana tuh?
Apa jangan-jangan lagi marahan?
atau ada apa apa
Atau ada sesuatu?
Nanti pasti akan banyak pemikiran-pemikiran orang tuh yang gak oke tentang papi.
Papi punya banyak seribu alasan.
Istri saya kebetulan lagi keluar negeri atau keluar kota gitu.
Kan tadi papi udah mengiyakan.
Masa tiba-tiba di hari yang sama.
Langsung pergi istrinya ke luar negeri.
Itu nggak make sense.

Orang juga pasti akan bertanya-tanya.
Tapi jangan khawatir.
Papi punya 1000 jurus yang lain.
Kebetulan tiba-tiba istri saya demam.
Gak enak badan.
Tapi mau kayak gitu.
Nanti kalau kejadian beneran gimana?
Iya, iya, nggak juga gitu.
Gimana kalau papi bawa.
Cewek lain aja, Pi.
Datang ke acara itu.
Ini adalah ide terburuk.
Yang pernah papi dengar keluar dari mulut kamu.
Perempuan bayaran gitu.
Eh, enggak, Pi.
Ya nggak gitu juga.
Maksud Reva, Reva itu punya kenalan.
Jadi papi inget kan temen Reva yang namanya Cindy?
Cindy tuh punya tante.
Tantenya tuh orangnya baik kok, Pi.
Dan tadi tuh juga Reva udah ngomong sama tantenya.
Tantenya mau buat nolongin papi.
Papi bawa istri pura-pura gitu?
Oh, enggak.
Kenapa? Karena papi sekarang bukan papi yang dulu.
Papi yang sekarang adalah papi yang berusaha untuk menjaga.
Agar papi tidak membuat kesalahan yang sama.
Papi gak mau, Papi pengen berubah.
Apalagi papi mesti pergi berdua dengan perempuan yang bukan muhrim.
Pi, kalau menurut Reva, ini juga salah satu cara yang terbaik.